Kesulitan belajar secara daring selama pandemi corona dirasa pelajar di Jorong Sungai Guntuang,
Nagari Pasialaweh, Kecamatan Palupuah, Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Yang harus mendaki bukit demi mendapatkan sinyal dan belajar di pondok-pondok kecil di pinggir bukit.
Kesulitan belajar tak jauh berbeda dialami Keisha Nayara Effendi.
Sejak pukul 8 pagi, tetap semangat bersekolah meskipun dilakukan secara daring.
Selain belajar, ia turut membantu menjaga lapak dagangan orang tua di kawasan Bukit Duri, Jakarta Selatan.
Meski pembelajaran dilakukan secara online, bukan berarti siswi kelas 2A Sekolah Dasar Negeri 01 Pagi Bukit Duri, Jakarta ini menemukan kemudahan.
Sulung dari tiga bersaudara berusia 8 tahun ini harus berbagi gawai pinjaman saudara.
Dengan sang adik yang masih duduk di bangku taman kanak-kanak.
Aku bangunnya 6.30, jalannya jam 8 sama ayah sama bunda.
Tema sama matematika sama agama.
Ayah Keisha tak lagi bekerja sebagai tenaga panggilan kebersihan masjid sejak pandemi berlangsung.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Ibunda Keisha turut membantu berjualan makanan milik tetangga dengan upah Rp50.000 per hari.
Upah ini masih harus ia bagi dengan kebutuhan makan keluarga dan membeli paket internet sebesar Rp25.000 per hari.
Kendalanya ya paling kalau lagi kakaknya ngerjain, adiknya rebutan minta YouTube gitu, main HP.
Karena kan HP cuma satu, jadi harus rame-rame gitu kan.
Karena kan saya juga ngajarinnya nggak cuma Kesa doang.
Habis Kesa, adiknya lagi yang nomor 2 itu yang TK.
Okta berharap pemerintah segera membuka kembali sekolah agar proses belajar mengajar menjadi efektif.
Sementara Keisha sudah merindukan teman-teman, guru, dan suasana sekolah yang ia tinggalkan selama hampir setengah tahun.
Raff Raff Kahfi, Julian Asri, Jakarta.